Doang nawarin bareng. Untung cuma satu yang kayak gitu. Coba kalau banyak. Pengen gue kirim ke planet.

Seenggaknya gue masih punya mobil. Kalau lo punya apa? Punya uang buat bayar taksi. Ngeselin banget sih ini orang. Dia ngerasa kaya banget. Lihat aja nanti, kalau gue udah bisa balikan sama Boy, gue bakal beli.
Mobil yang jauh lebih mahal dan lebih bagus dari punya dia. Papa, ayo jalan. Ada-ada aja sih gue ketemu sama orang nyebelin banget.

Yaudah, yaudah, kamu share loc, kakak ke sana sekarang.
Oke, makasih kakak aku yang paling ganteng.
Rob, gue ada urusan sama adik gue.
Kalau masih mau di sini, lo pesennya nanti bill gue yang ngurus.
Enggak, gue juga mau cabut kok.
Bro, masih lama gak?
Iya, sebentar lagi.
Jujur ya, gue tuh udah gak ada waktu lagi sebenarnya.
Gue tuh buru-buru mau ujian.
Tapi terpaksa nih temen gue tuh cewek sendirian di pinggir jalan.
Terus bumper mobilnya rusak.
Kalau dipaksa jalan ke sini yang ada malah rontok.
Ini udah selesai juga kok.
Yaudah yuk langsung yuk.
lo ikutin gue ya dari belakang
Kemarin gue udah bilang, lepasin adiknya Keribo, kenapa nggak dilepasin?
Tapi bos, kalau kita lepasin Mia kemarin, rencana kita nggak bakal berhasil, bos.
Gara-gara lo semua, Boy nyerang gue.
Disangkanya gue yang nyuruh kalian.
Klub Warrior harus kita kasih pelajaran, Bos.
Siapa yang tanggung jawab?
Atau si Dean yang selalu lo dengerin? Hah?
Ini kan demi nama baik geng serigala juga, Bos.
Di sini gue leadernya, gue ketuanya.